Penangkapan tersangka pencuri sepeda motor ini dilakukan.
Personil Polsek Tambora dan Unit Reskrim Polres Metro Jakarta Barat pada Sabtu malam 5 Agustus lalu.
Tersangka pencuri dan penadah ini dibekuk di daerah Pasar Kemis, Tangerang, Banten.
Polisi lantas menemukan 5 sepeda motor curian di Jakarta dan Tangerang.
Yang sebelumnya dikumpulkan tersangka di daerah Jatiuwung, Tangerang.
Para tersangka berencana menjual sepeda motor curian itu di Lampung.
Agar tidak diketahui polisi, para tersangka bahkan menyembunyikan barang curian mereka.
Di dalam mobil pick-up dan ditutupi kasur.
Hingga saat ini polisi masih memburu tiga tersangka penadah lain.
Juli 2023, Polres Metro Jakarta Barat mengungkap modus pencurian sepeda motor di wilayah Jakarta Barat.
Yang menggunakan truk untuk membawa motor curian ke daerah Lampung.
Kepala Polres Metro Jakarta Barat, Kombes M. Syahduddi menyebut,
Truk ini sebelumnya diketahui berangkat dari daerah Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Menuju Lampung melalui jalan tol.
Saat melaju di Jalan Tol Cikupa menuju Pelabuhan Merak,
Polisi menemukan 8 sepeda motor curian ditutupi kasur dan peralatan rumah tangga.
Kombes M. Syahduddi pun mengatakan,
Dari 28 kasus pencurian pada Juli 2020.
Polisi menyita 46 sepeda motor hasil curian.
Penadah. Polisi juga menyita barang bukti truk, 10 lembar STNK palsu, 6 kunci T, ponsel dan laptop, serta surat-surat kendaraan.
Terungkapnya kasus pencurian ini disambut gembira pemilik sepeda motor korban pencurian.
Hingga Jumat siang 4 Agustus,
Para pemilik motor itu mendatangi markas Polsek Tambora, Jakarta Barat.
Untuk mengambil kembali kendaraan.
Pencurian sepeda motor masih menghantui masyarakat.
Yang terjadi pada Jumat 4
Di sebuah sekolah dasar di Cengkareng Barat, Jakarta Barat misalnya.
Empat pria terekam CCTV mencuri sepeda motor seorang wali murid yang diparkir di halaman sekolah.
Ketika aksi mereka dipergoki korban dan penjaga sekolah.
Salah satu tersangka menodongkan pistol.
Para pencuri itu pun lantas melarikan diri dengan motor curian mereka.
Di Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Empat pencuri sepeda motor juga terekam CCTV.
Beraksi di sebuah rumah indekos pada Minggu dini hari 6 Agustus.
Mereka memanfaatkan kelalaian penghuni yang tidak mengunci pintu gerbang.
Kurang dari 5 menit,
Para pencuri itu membawa kabur sepeda motor.
Pusat Informasi Kriminal Barreskrim Polri mencatat,
Kasus pencurian kendaraan roda 2 terjadi.
Adapun pada 2023 hingga Agustus tercatat,
Ada 3.136 kasus pencurian sepeda motor.
Meski jumlah kasus pencurian pada
sepanjang pada dua ribu dua puluh tiga menurun
Pencurian sepeda motor masih terus terjadi.
Dan masyarakat patut mewaspadai modus pencuri.
Kepada jurnalis Transmedia pada Jumat, 4 Agustus,
Oge, tersangka pencuri sepeda motor yang dibekuk anggota Polsek Tambora, Jakarta Barat mengaku.
Hanya berbekal kunci T untuk membobol motor incarannya.
Pemuda asal Jabung, Lampung yang ditangkap polisi pada Minggu malam 30 Juli itu.
Bahkan menyebut sudah mencuri sepeda motor sejak 2017.
Setelah belajar membobol kunci sepeda motor dari temannya.
Untuk belajar, soalnya kan itu kan udah ada alatnya masing-masing gitu.
Untuk buka tutupnya itu ada, sama kunci T itu ada juga.
Yang penting ya walaupun orang yang nggak tahu pasti tahu kalau udah pegang alat itu.
Oge pun mengatakan penadah membekalinya kunci T untuk membobol motor yang akan dicuri.
Ya itu kurang tahu saya, soalnya itu dari penadakan alat itu.
Itu dibeli atau memang dikasih?
Ogi menuturkan sepeda motor jenis skuter matic dengan model kunci konvensional dan magnetik.
Menjadi incaran favorit para pencuri.
Tindak kejahatan Oge dan komplotannya akan bertambah mudah.
Jika pemilik lalai mengawasi dan mengamankan kendaraannya.
Menurut pakar keselamatan dan keamanan berkendara, Andri Berlianto,
Ada beberapa tips melindungi kendaraan bagi pemilik sepeda
Motor. Menggunakan.
Stang apa dikunci ke sebelah kanan.
Itu secara durasi waktu lebih ini lagi, apa, lebih sulit untuk bisa dibongkar.
Lalu juga pengaman-pengaman tambahan biasanya itu kalau nggak dari gembok.
Dari rantai atau dari alarm.
Nah, gembok itu juga pilih-pilih yang memang materialnya memang khusus untuk penguncian di bagian apa namanya cakramnya.
Sementara itu, menurut Kepala Polsek Tambora, Kompol Putra Pratama,
Meski 49 tersangka pencuri sepeda motor di wilayah Tambora sudah diringkus polisi.
Kejahatan curanmor tidak serta-merta menghilang begitu saja.
Pemilik sepeda motor diminta waspada dan mengantisipasi tindak pencurian.
Dari banyaknya tersangka curanmor yang ditangkap oleh Polsek Tambora dalam kurun waktu 7
realitanya di lapangan bahwa
realitanya di lapangan bahwa
Realitanya di lapangan bahwa.
Kejadian curanmor itu tidak berkurang sama sekali.
Jadi jangan berharap untuk hilang, berkurang pun tidak.
Artinya, hanya mengandalkan proses penegakan hukum itu tidak efektif untuk mencegah dan menanggulangi kejahatan curanmor.
Berdasarkan pemeriksaan para tersangka pun terungkap.
Pencurian menyasar sepeda motor yang memiliki bobot ringan, dimensi badan yang kecil,
Dan memakai sistem kunci konvensional.
Tim Liputan CNN Indonesia.